Dan yang dinanti-nanti ya, hari ini menjadi hari perdana pemutaran film superhero produksi Marvel dan Disney, Captain America: Civil War.
Ini adalah seri ketiga dari seri film Captain America yang sudah tayang pada tahun 2011 dan 2014 sebelumnya.
Dan dalam film ini diceritakan tentang perselisihan antara Captain America dengan Iron Man, Nisa.
Iya, betul sekali. Dan perbedaan pendapat mereka akhirnya memecah kumpulan superhero Avengers menjadi dua dan membuat mereka saling baku hantam ya. Ya, bagaimana kira-kira serunya pertarungan antara sesama Avengers ini? Kami punya cuplikan trailernya untuk Anda. What's about to happen? Do you really want to punch your way out of this? What do we do? We fight. Sorry, Tony. You know I wouldn't do this if I had any other choice. But he's my friend. So was I. On the roof! Hey, everyone. You just started a war. Stay down. Final warning. I could do this all day. Captain America Civil War tayang perdana di Indonesia. Kerinduan para fans yang menunggu sejak trailer pertama film dirilis.